Masa depan pembayaran di kawasan semakin menjanjikan.
Bersiaplah untuk menjelajahi ASEAN dengan cara yang lebih mudah dan menyenangkan.
Semuanya dituntaskan dengan sekali sentuhan.
Apa saja keuntungan lain yang menanti di depan?
ASEAN menjadi perhimpunan negara-negara yang memiliki kekayaan alam, budaya, dan begitu banyak keahlian.
Setiap negara, bak kepingan puzzle, memiliki keuntungan sumber daya yang unik.
Tapi, bagaimana memaksimalkan potensi ini jika interaksi antar negara terhambat oleh sistem pembayaran yang terkotak-kotak?
Regional Payment Connectivity atau RPC hadir dengan pandangan bahwa ekonomi digital dan ekosistem keuangan perlu dibuat harmonisasi regulasi.
Dan standar pembayaran lintas negara yang lebih cepat, murah, inklusif, dan transparan.
Layaknya kartu SIM universal yang memungkinkan sobat menggunakan satu metode pembayaran di berbagai negara ASEAN.
Setelah sebelumnya, Indonesia bersama Malaysia, Filipina, Singapura, Thailand, dan Vietnam.
Kini, Brunei Darussalam dan Laos resmi bergabung dan menambah jumlah partisipan menjadi 8 bank sentral.
Yang telah sepakat menjalin kerjasama konektivitas pembayaran di kawasan.
Konektivitas pembayaran di kawasan akan berbasis

Membantu ekonomi lintas negara dengan membuat usaha mikro, kecil, dan menengah atau UMKM.
Dapat lebih mudah berdagang di pasar luar negeri dan mempermudah wisatawan dalam bertransaksi.
Dengan demikian, RPC tidak hanya menawarkan manfaat praktis dalam hal efisiensi transaksi keuangan.
Tapi juga memiliki dampak yang lebih luas dalam hal inovasi teknologi dan integrasi ekonomi.
Karena Bank Indonesia ada.
Di setiap makna Indonesia.